Dalam rangka implementasi Automatic Exchange of Information.
Atau pertukaran informasi antar negara yang akan berlaku pada 2018.
Indonesia perlu segera menerbitkan peraturan pengganti undang-undang.
Ataupun Perpu untuk mewadahi kebijakan tersebut.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution.
Mengungkapkan Perpu tersebut harus mulai berlaku paling lambat Mei 2017.
Sebagaimana dilansir cnnindonesia.com, Darmin menegaskan Untuk dikembangkan, untuk
Jika Perpu tersebut tidak segera diterbitkan,
Indonesia terancam gagal dalam pelaksanaan pertukaran informasi antar negara.
Yang digagas oleh G20.
Saat ini draft rancangan Perpu tersebut tengah disempurnakan oleh tim penyusun teknis.